Lalu pada saat dia ke kota, ternyata ada ikut bisa pameran di Jakarta. Ya kan, titip lagi.
Kemudian dikemas dan dibawa ke kedai kopi.